Di sisi lain, Kunto, seorang satpam yang menjadi saksi mata kejadian, menyebut supir truk tangki Pertamina sempat mendatanginya dalam keadaan histeris.
Membutuhkan pendampingan yang ketat.